Penjabat Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono dan Kapolda Metro Jaya Irjen Pol Fadil Imran.
Uji kebolehan menggeber motor di lintasan balap pada hari Sabtu.
Aksi tersebut dilakukan untuk meramaikan gelaran satu tahun Street Race Polda Metro Jaya di kawasan Kemayoran, Jakarta Pusat.
Mengenakan helm lengkap kompak dengan baju putih, Kapolda dan PJ Gubernur DKI itu membuka acara street race.
Dengan menggeber motor di atas sirkuit sejauh 500 meter.
Acara ini diikuti 1.200 pembalap.
Fadil berharap street race yang digelar ini dapat mengurangi aksi balap liar di jalan raya.
Kegiatan-kegiatan lain dalam rangka membangkitkan ekonomi kreatif dan UMKM di bidang otomotif.
Pengembangan mesin settingan kalau anak-anak sekarang mengatakan.
Mudah-mudahan ini menjadi ajang yang terus berkembang.